Eko, tukang parkir yang sehari-harinya mangkal di jalan pinggir laut Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Tiba-tiba saja jatuh tersungkur di pinggir jalan, Rabu 30 Juni 2021 pagi.
Pria parubaya ini langsung tidak sadarkan diri saat terjatuh usai membantu memarkirkan kendaraan.
Warga sekitar sempat panik lantaran korban tidak menunjukkan gejala sakit atau mengeluh sakit.
Bahkan sesaat sebelum kejadian, korban juga sempat bersenda gurau dengan pedagang asongan di sekitar lokasi.
Meski masih masa pandemi COVID-19, petugas yang melakukan evakuasi jenazah tidak menggunakan alat pelindung diri lengkap.
Keluarga yang datang ke lokasi histeris melihat korban meninggal dunia.
Kita bagus sama kita. Kita tahu. Yang penting berdiri tadi langsung kasih keluar mobil, pergi itu mobilnya, langsung anu nih, langsung jatuh. Yang kami keluar darah di mulutnya, hitam mukanya begitu.
Usai dievakuasi, jenazah dibawa ke RSUD Andi Makkasau Parepare untuk divisum.
Hasrul Nawir, Parepare, Sulawesi Selatan.